Terima kasih Anda masih bersama kami.
Polda Sumatera Utara Jumat dini hari menahan 8 tersangka.
Kasus kerangkeng manusia Bupati Langkat nonaktif.
Para tersangka ditahan di tahanan Polda Sumatera Utara selama 20 hari ke depan.
Penahanan 8 tersangka kasus kerangkeng manusia di rumah Bupati Langkat nonaktif.
Terbit Rencana Perangin-angin disampaikan Kapolda Sumatera Utara.
Setelah rapat koordinasi dengan Komnas HAM, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Serta Kompolnas di Aula Tribrata, Mapolda Sumatera Utara, Jumat siang.
Tersangka yang ditahan antara lain Dewa Perangin-Angin, anak Bupati Langkat, Yuna Yulista Surbakti.
Yang juga diduga turut serta melakukan penganiayaan terhadap sejumlah penghuni kerangkeng.
Yang mengakibatkan korban meninggal dunia.
Ada pula yang ditahan berperan sebagai penjaga kerangkeng.
Hari ke depan kita akan dilaksanakan penahanan. 8.
Orang tersangka yang sudah ditetapkan.
Baik itu perannya selaku orang yang turut serta.
Terjadinya tindak pidana mengakibatkan orang meninggal.
Terkait dengan tindak pidana perdagangan orang.
Itu sejak terhitung tadi malam, penyidik sudah menetapkan dan melakukan.
Setelah melaksanakan gelar perkara.
Melaksanakan penahanan kepada 8 orang tersebut.
Di Rutan Polda Sumatera Utara selama 20 hari ke depan.
Bisa memberikan keyakinan.
Kepada para saksi dan korban.
Untuk berani menyampaikan keterangan.
Untuk berani mengungkap perkara ini.
Sehingga yang harusnya bersalah bisa dihukum.
Dan hak-hak korbannya bisa dipenuhi.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Pak Kapolda dalam paparan.
Bahwa salah satu hal yang diperhatikan oleh Polda dalam penyidikan.
Adalah pemenuhan hak atas restitusi.
Atau ganti kerugian dari pelaku kepada korban.
Saya coba kumpulin satu persatu.
Tepat sekitar pukul 3 dini hari.
Terkumpul pukul 4 proses administrasi semua selesai.
Lalu kita bersama-sama ke tahanan.
Ya, sudah ditahan 8 tersangkanya.
Artinya mendadak ya, Bang?
Karena kita tahu Kamis sore kita masih sama-sama di Polda.
Benar, mendadak sekali.
Saya nggak tahu badai apa yang menimpa Mapoldasu.
Selanjutnya apa langkah hukum kita, Bang?
Ya, kami akan tetap menunggu di persidangan.
Nggak ada lain.
Kita tunggu P21 dan langsung sidang.